Sementara itu, memasuki musim penghujan, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengebut pengerjaan sejumlah proyek untuk mengantisipasi banjir di ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta pun memastikan sebanyak 478 pompa statis di 178 titik di ibu kota ini bisa beroperasi.
Tidak hanya itu, pembangunan drainase vertikal serta pembangunan penyerap air juga terus dikebut.
Kita melakukan antisipasi dengan nomor satu, pengerukan waduk-waduk itu intensif sekali.
Anda bisa saksikan waduk-waduk di Jakarta pengerukannya intensif.
Kemudian yang kedua, pembersihan semua saluran-saluran itu dilakukan.
Lalu yang ketiga adalah mengorganisir kegiatan antar instansi pemerintah bila sampai terjadi banjir.
Nah, kapasitas sistem drainase.
Di Jakarta itu maksimalnya rata-rata 100 mm.
Karena itu kita sampaikan pada seluruh jajaran, bila hujan di bawah 100 meter, maaf 100 mm per hari, tidak boleh terjadi banjir. Karena itulah.